Duel Persija Jakarta versus Persebaya Surabaya akan digelar pada Minggu 30 Juli 2023 di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Menjelang laga klasik ini, pelatih Persija mengaku telah membenahi taktik timnya pasca kalah 0-1 dari Persita Tangerang pekan lalu.
Bahkan ia menyebut akan mengubah taktik selama latihan.
Thomas Doll juga menyebut para pemainnya dalam kondisi prima dan siap menghadapi Persebaya pada Minggu malam.
Kali ini Persija harus bertanding tanpa striker andalannya Marko Simic yang tengah mengalami cedera.
Ia pun tak ingin ambil pusing dan tak ingin performa buruk tim asuhannya pekan lalu terulang.

A little bit the style of football.
Hal yang sama juga dialami tim asuhan Aji Santoso, yakni Persebaya Surabaya.
Kali ini Persebaya diwarnai absennya beberapa pemain andalan.
Seperti Ernando Ari Sutaryadi yang tengah sakit dan berhalangan untuk membela timnya melawan Persija.
Kendati demikian, Aji memastikan persiapan timnya menghadapi Persija telah matang. Persebaya mungkin juga ada beberapa pemain yang tidak bisa main seperti Ernando, dipastikan tidak bisa tampil karena dia tidak berangkat ke Jakarta.
nandu dipastikan tidak bisa tampil karena dia tidak berangkat ke jakarta karena kondisi kurang fit
Yang mega, rumput yang bagus, penonton yang banyak, seharusnya.
Pemain-pemain justru saat itu harus gembira, harus happy, harus enjoy karena aksi-aksi pemain akan dibanyak.
ruang yang bagus penonton yang banyak seharusnya pemain pemain justru saat itu harus gembira
harus happy harus enjoy karena aksi aksi pemain akan dibanyakan